Secara umum, gangguan pada lambung diidentifikasi sebagai gangguan asam lambung atau sakit maag.
Iya, tetapi penyakit lambung ini Amelia sesungguhnya dikategorikan dalam tiga fase.
Yakni fase gangguan lambung ringan, infeksi lambung, dan yang terparah adalah tukak lambung.
Nah, bagaimana kemudian cara membedakannya? Informasinya adalah berikut ini.
Yang utama adalah karena infeksi Helicobacter pylori atau bakteri peptik. Gangguan ringan pada lambung jika dibiarkan akan mengakibatkan infeksi lambung dan berujung pada tukak lambung.
Infeksi dan tukak lambung ini dapat dibedakan melalui tingkat serangan nyeri.
Ketika infeksi bakteri ini maupun karena gaya hidup, obat-obatan dan sebagainya berlanjut terus.
Maka bisa menyebabkan tukak lambung.
Terutama nyeri untuk tukak lambung biasanya sangat ya.
Biasanya dirasakan di tengah ulu hati dengan sebuah rasa sangat nyeri.
Jika kita 1 sampai 10.
Dia bisa di angka 7 sampai 8 ya, 7 sampai 8 dan biasanya sangat mengganggu aktivitas.
Sedangkan rasa nyeri yang dirasakan oleh infeksi lambung.
Jika memang belum parah, biasanya lebih ringan.
Miftahus Surur yang melakukan penelitian bersama Rumah Sakit Dr. Sutomo menemukan
Terjadi pergeseran penyebab perdarahan saluran cerna.
Kini banyak ditemukan kasus gangguan saluran cerna yang timbul akibat konsumsi obat anti nyeri tanpa resep dokter.
Selain itu, gangguan saluran cerna kini banyak terjadi pada pasien usia 20 sampai 40 tahun.
Padahal, dahulu gangguan ini lebih banyak dialami pasien usia lanjut.
Miftahus Surur menambahkan, cara paling mudah mengidentifikasi gangguan kronis yang terjadi pada lambung adalah melalui feses.
Hal yang paling penting dari itu adalah jika Anda mengalami rasa nyeri seperti itu,
Maka lihatlah warna buang air besar.
Anda, warna feses kita.
Jika warna feses kita berwarna tidak kuning, biasanya hitam seperti petis.
Yang menandakan itu ada perdarahan di dalam saluran cerna bagian atas.
Maka kemungkinan tukak lambung jauh lebih mendekati daripada infeksi lambung.
Seorang pasien tukak lambung mengaku awalnya tidak mengalami gangguan serius.
sampai akhirnya hasil endoskopi menunjukkan ada luka pada bagian dalam perut
pasien lambung yang menunjukkan ada luka pada bagian dalam perut

walau giliran teman
Lainnya mengaku sering mengonsumsi obat pengurang nyeri.
Hal yang sebenarnya tidak dianjurkan dokter.
Tetap dijaga ya itu tadi.
Untuk mengurangi pedas, santan, itu tidak boleh.
Kalau udah saya nggak tahan gitu memang.
Ya.
Untuk menjaga lambung tetap sehat,
Dokter menganjurkan kita menghindari stres.
Dan memilih olah.
Olahraga yang mengecilkan perut.
Tetapi tidak memicu aktivitas mengejan berlebihan.